Terima kasih saudara Anda masih menyaksikan Kompas Sahur.
Saudara, Masjid Agung Karawang yang terletak di Kelurahan Karawang Kulon,
Kecamatan Karawang Barat, merupakan masjid tertua di Pulau Jawa bagian barat.
Yang dibangun oleh Syekh Quro pada tahun 1418 Masehi.
Dengan atap berundak serta empat menara mirip Masjid Nabawi.
Pengelola terus menambah bangunan-bangunan baru dan mendesain sebagus dan semenarik mungkin.
Pada bagian depan, dibangun tugu santri dengan berbagai macam pernak-perniknya.
Di bagian dalam masjid, pengelola membuat ruang terbuka hijau.
Lengkap dengan kolam ikan, serta dua buah kursi singgasana kerajaan.